Angel, Tante mau tanya sama kamu. Kamu tuh pacaran sama si Boy tuh udah berapa lama sih?
Ya 2 mingguan lah, Tante. Ya kan, Boy?
Yang gue tahu sih, Boy itu sebenarnya baik. Tapi sayangnya suka PHP-in cewek, playboy gitu deh.
Pacarnya Boy udah pulang, mah.
Ih, Papa udah gak marah lagi. Papa udah gak gagu lagi. Hah, kita udah baikan dong, Pa.
Ya iya dong, Ma. Kan udah lebih dari 3 kali 24 jam.
Kalau lebih dari itu marahnya tuh.
Dosa kalau menurut hadis.
Oh gitu ya, Pa?
Berarti lain kali kalau mama ngambek, mama boleh dong diemin papa 3 hari. Yang penting tidak lebih.
Ya kan sesuai hadis.
Kok nggak boleh? Kan barusan kata papa boleh.
Iya boleh, tapi khusus buat suami, bukan buat
Istri. Masa sih kayak gitu, Bah? Ada pengecualian.
Mama, Mama, percaya aja Papa bohongin. Maaf ya, Ma. Makanya belajar agama dong kayak Papa.
Udah deh, Pak, ada berita gembira nih. Boy barusan putusin Angel.
Lo kan baru jadian. Mama tahu dari mana?
Ya jelas tahu dong. Orang putusnya itu di depan mama.
Papa tahu nggak, Mama tuh bangga banget sama si Boy. Selain ganteng, Boy itu adalah anak yang sangat nurut sama mamanya. Ini yang namanya cocok.
Ih, mama tega banget sih. Bisa mainin perasaan anak kayak gitu.
Kok mainin sih? Sebenarnya mama pikir-pikir emang sih kasihan juga. Ya, tapi kan bukan maksudnya mama untuk nyakitin mereka. Semua ini mama lakukan demi kebaikan.
Si Boy, anak kita, Pa.
Mama bener banget. Demi kebaikan Boy. Jadi aku bisa suruh Boy jadian sama Reva.
Enggak gitu juga, Pa.
Kok mama bisa tahu?
Udah pokoknya nggak kayak gitu, oke? Ini adalah kesempatan si Boy sama Adriana tahu. Ini.

Ini kesempatan Boy buat jadian sama Reva.
Enggak, salah papa sama Adriana.
Reva kali. Enggak, Papa. Adriana tahu.
Cocoknya tuh Boy sama Reva sekarang.
Cocoknya sama Adriana sekarang.
Reva tahu. Adriana tahu.
Kasian nih si papa. Hah, ketinggalan berita. Sudah jelas Boy maunya sama Adriana, nggak mau lagi sama Reva tahu.
Boy, benar kamu putus sama Angel?
Boy, Papa serius nih. Bener nggak?
Eh, gini loh Pak ceritanya.
Sebenarnya Angel itu cuma jadi pacar pura-puranya.

Biar Boy itu gak dijodohin sama Adriana, Pa.

Boy, boy. Kamu tuh belum.

Aduh, Papa nggak nyangka. Tapi terus kenapa kamu pura-pura putusin Angel?
Papa mau tahu, Papa mau tahu banget, Pa.
ya mau tau lah kamu

Memang turunan papa bener. Pinter, like father like son.
Ya iyalah anak papa, masa anak tetangga.
Iya. Padahal tuh Boy, mama kamu tuh udah seneng banget.
Karena dia ngerasa udah bisa ngakalin kamu.
Ampun. Ah, si Diman mah dasar bolonyon jelema teh nya. Aduh, bikin encok kumat ya mah. Aduh, pinggang meni nyeri yeung.